Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Jawa Barat menjadi tuan rumah Forum for East Asia and Latin America Cooperation.
Acara yang akan digelar selama hampir sepekan ini.
Dihadiri oleh 38 delegasi pemuda dari 19 negara anggota.
Forum ini diharapkan bisa menghasilkan kesepakatan nyata.
Di antara para pemuda dalam menghadapi krisis perubahan iklim. Forum for East Asia and Latin America Cooperation atau FEALAC merupakan
Jenderal Amerika dan Eropa, Kementerian Luar Negeri, Duta Besar Umar Hadi menyatakan, Jawa Barat dipilih sebagai tuan rumah forum ini karena memiliki banyak program terkait isu perubahan iklim. Karena di Jawa Barat dampaknya sudah terasa dan prakarsa untuk mengatasinya juga sudah banyak. Jadi ini yang bisa menjadi semacam laboratorium untuk teman-teman anak-anak muda dari negara-negara di Asia Timur dan
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan.
Forum ini sangat penting dalam upaya mengurangi.
Dampak perubahan iklim di seluruh dunia.
Karena anak-anak muda yang akan menjadi calon pemimpin masa depan.
Di kawasan Asia Timur dan Amerika Latin.
Dapat duduk bersama, saling bertukar pikiran.
Dan memahami permasalahan setiap negara.
Selain itu, Gubernur juga berharap forum ini akan menghasilkan gagasan brilian.
Sebagai solusi atas permasalahan nyata.
Terkait perubahan iklim yang terjadi khususnya di wilayah Jawa Barat.
Kami akan lihat kalau sangat teknis dan mudah.
Pemprov Jawa Barat pasti akan melaksanakan.
Kalau sifatnya nilai-nilai universal akan jadi catatan dalam kebijakan.
Itulah pentingnya ada DPRD sehingga.
Dan kita berharap juga sama, mereka bawa oleh-oleh deklarasi ini ke negara masing-masing.
Melobi secara politik untuk kebijakan.
Melakukan aksi di level komunitas.
Dan akhirnya kita nanti memanen gerakan-gerakan yang sama.
Saya titip juga ke.
Kepanitiaan agar bikin grupnya ya.
Si orang-orang ini kita rawat aja.
Sejumlah ini udah lebih dari cukup.
Asal semua ini adalah aktivis proaktif di negaranya masing-masing.
Delegasi pemuda yang hadir dari 16 negara anggota juga meyakini.
Forum ini akan bermanfaat dalam menyelesaikan masalah terbesar.
Terkait perubahan iklim di negaranya masing-masing.
Serta ikut berkontribusi dalam permasalahan bersama.
Detail and then like more concrete solutions for that, and then that's the one of the biggest issue. And
Then in order to solve that problem, I think.
The environmental awareness or the

bisa menjadi solusinya
That came and
Brings a lot of.
Water and then cause these things. And
It's not just for the climate.
But it happens long.
Time ago, and now.
With the climate change, it increased the danger. So the
Some kind of walls to keep it away from the.
The flood, but it's still happening.
And year by year still stronger. So I would.
Like to meet more people with the same problem.
So we can discuss.
And we can have finally one came out with.
One solution that can help my.
Country and perhaps some other country that has the same problems.
Selama 3 hari, mulai 10 hingga 12 Juli,
Para delegasi akan mengunjungi Sungai Citarum.
Taman Hutan Raya Juanda.
Serta beberapa lokasi lainnya.
Untuk kemudian berdiskusi.
Dan menghasilkan deklarasi bersama.
Dalam upaya mencegah dampak perubahan iklim di dunia.